Kenapa kamu cemberut seperti itu, Mahesa?
Tenang, Mahesa, tenang.
Kamu tidak perlu khawatir.
Akan aku katakan.
Aku akan mencuri.
Tapi kalian harus berjanji.
Saudaraku Prabu Ranggabuana.
Kamu menjadi raja di kerajaan.
Keponakanku tercinta.
Harus menjadi penerusmu.
Kalau cuma itu permintaan.
Akan aku kabulkan.
Pergilah malam ini ke Pajajaran.
Curi kujang kembar itu untukku.
Akan aku lakukan tugas ini dengan senang hati.
Sampurasun.
saya pergi dari sini
kalau angin itu berhasil menarik
Kasihan dia, kita harus menolongnya.
Aku yakin Anggini bisa melawan siluman itu.
Sekarang kita pergi dari sini.
Kenapa tuh kamu teh?
Aduh aman ya, kaki terkilir.
Ini kakinya terkilir, Nyai.
Mau lari jadi terkilir.
Dibetulinnya dan Nyai mah ahli ahli.
Cemen. Percaya berarti Nyi Iroh. Nah.
Nyi Iroh mah ahlina ahli.
Itu mah mijit kaki sendiri.
Masalah enak ya man.
Kenapa yang mijit kaki kiri?
Salah kaki lagi ya.
Udah tuh anggap aja bonusnya.
Sok atuh nu bener ya.
Aduh, aduh.
Dua-duana sana ngarasakeun pijitan nyai nya.
Enak di mana horeng malah ditarik dua-duanya tuh.
Asa dipaksa ini mah.
Rek ka mana?
Ih, arek ka mana ieu teh?
Bagaimana dengan guru dan Nimas Sekararum?
Mantra menghilang musuh.
Apa terjadi sesuatu dengan Anggini?
Lalu bagaimana menurutmu?
Kita harus baik lagi untuk membantu Anggini.
Kamu jangan nekat.
Menemui dia pun percuma.
Tidak ada yang dapat.
Kita lakukan untuk menolongnya.
Sebaiknya kau ke rumahku saja.
Rumahku adalah tempat yang aman.
Dan di sana kita bisa memikirkan.
Baiklah, aku ke rumahmu.

Cepat katakan. Aku.
Tidak tahu.
aku tidak tahu
Dia sudah tidak bisa diharapkan lagi.
Tugasmu adalah mencari dan temukan Kian Santang.
Aku akan mencarinya untuk Raden.
Kenapa mereka semua seperti
Mereka belum tahu.
Putra dari pendekar kelelawar.
Mereka tidak bisa.
Kenapa kamu cemberut?
Seperti itu, Mahesa.
Kamu tidak perlu khawatir.